Partai Golkar melakukan rotasi jabatan dengan mencopot Mahyudin dari posisinya sebagai Wakil Ketua MPR.
Rapat pleno DPP Golkar Minggu malam memutuskan Mahyudin akan digantikan Titiek Soeharto.
Mahyudin menegaskan ia akan melawan atas keputusan pencopotan ini.
Mahyudin menegaskan pencopotannya tidak memenuhi syarat sesuai Undang-Undang MD3.
Dalam aturan disebutkan pergantian pimpinan MPR bisa dilakukan asalkan yang bersangkutan meninggal dunia.
Berhalangan tetap dan mengundurkan diri.
Dari ketiga syarat, Mahyudin menegaskan ia tidak pernah berniat mengundurkan diri.
Mahyudin menuding pencopotannya dan penunjukan Titiek Soeharto sebagai upaya barter politik antara Titiek dengan Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Mahyudin menyatakan ia telah menghadap Ketua Dewan Pembina Aburizal Bakrie.
Menurutnya, Ical menolak keputusan pencopotan Mahyudin sebagai wakil ketua MPR.
Mungkin saya ada perbedaan gaya politik.
Dengan ketua umum bisa jadi antara ini masalah suka atau tidak suka ya.
Tapi kan memang gaung ini kan memang semenjak Munas kemarin sudah ada gaungnya.
Karena memang rumornya memang ada kesepakatan Mbak Titi tidak maju ketua.
Calon ketua umum dipromosikan untuk jadi wakil ketua MPR RI.
Saya kira dalam politik seperti itu biasa-biasa saja ya terjadi.
Jadi saya menghadapi dingin-dingin saja.
Tapi katanya Mas Wahyudin sudah bersedia untuk mengundurkan diri, betul nggak sih?
Ya, saya tidak ada agenda untuk mengundurkan diri.
Jadi kemungkinan besar ya kita tunggu saja apakah surat dari DPP akan masuk ke MPR.
Ya, kalau masuk ke MPR biasanya kita akan bahas di pimpinan.
Tapi saya kira di pimpinan MPR juga akan taat asas, taat hukum, ya, taat undang-undang.
Jadi saya sangat percaya bahwa di MPR tidak akan melanggar undang-undang.
Jadi tidak akan ditindaklanjutin.
Berdasarkan pasal nomor
Pasal 17 Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2018 tentang perubahan Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2004 tentang MD3.
Pimpinan MPR hanya bisa diberhentikan dari posisinya dengan tiga alasan utama.
Pasal 17 ayat 1 mengatur pergantian pimpinan MPR bisa dilakukan karena meninggal dunia.
Huruf A meninggal dunia, huruf B mengundurkan diri, atau C diberhentikan.
Dan kemudian ditegaskan lagi di ayat selanjutnya di pasal 17 ayat 2.
Yang mengatur unsur pimpinan MPR.
Berhenti dari jabatannya bila telah diberhentikan sebagai anggota DPR atau DPD.
Dan poin huruf B dijelaskan tidak dapat melaksanakan tugas secara berkelanjutan.
Atau berhalangan tetap sebagai pimpinan MPR.